Si Aldi ngajar ngaji di sini ya? Memang mulai hari ini Aldi mengajar mengaji di sini. Pokoknya.
Setuju, Pak Haji. Masa penjahat ngajar ngaji di sini? Bisa-bisa nanti anak saya diajar ngerampok toko sama si Aldi. Benar nggak, Bu? Iya, betul. Saya juga nggak setuju ya. Heh, Aldi! Kamu ajari apa anakku, hah? Aldi, mana obat untuk bapakmu? Uangnya diambil sama Bos Joni, Bu. Apa? Tadi di jalan saya ketemu dengan Bos Joni. Dia meminta uang.
Saya masih punya utang dengan dia. Dan dia mengancam akan menghancurkan kios ibu kalau
Jadi sekarang bagaimana bapakmu? Uang ibu udah habis. Gimana ini? Mana obat buat bapak? Tenang dulu, Rin. Uangnya sudah habis diambil sama Bos Joni. Tadi Aldi ketemu sama Bos Joni di
Jalan. Kakakmu masih punya utang sama Mas Joni.
Kan, Bu? Apa Rini bilang? Sejak dia datang lagi ke rumah ini,
Masalah jadi bertambah banyak. Seharusnya dia nggak pulang ke rumah ini. Belum puas ya kamu bikin keluarga ini
Mau bikin apa lagi sih? Mau bikin bapak mati? Tenang dulu, Nak, tenang. Ini kan bukan kesalahan.
Kamu semua. Dia ini nggak tahu diri, Bu. Seharusnya dia
Sadar kalau dia sudah tidak pantas tinggal di rumah ini. Dengar ya, malam ini kamu atau saya.
Yang pergi dari rumah ini karena saya tidak mau tinggal.
Satu rumah sama penjahat seperti kamu. Jangan begitu, Nak.
Gak apa-apa, Bu. Biar saya pergi. Jangan, Aldi. Kamu jangan pergi. Jaga.
Bapak baik-baik ya, Bu. Adi, kamu jangan pergi, Nak. Kamu mau ke mana? Mungkin Rini memang benar, Bu. Saya hanya
Membuat susah Bapak dan Ibu saja. Dan tidak seharusnya saya balik ke rumah ini. Tapi kamu mau ke mana? Ini Ibu ada uang sedikit. Kamu ambil ya.
Ibu, untuk apa sih ibu ngasih uang buat dia? Ibu nggak ingat ya? Gara-gara dia, obat bapak jadi nggak.
Beli malam ini. Udahlah, Bu, mendingan uang itu Ibu simpan untuk Ibu sendiri, ya.
Nggak penting buat dia. Eh, nunggu apa lagi kamu di sini? Cepat pergi. Jangan, Nak. Kamu
Jangan khawatir, Bu. Tadi Pak Haji sudah mengizinkan.
Saya untuk mengajar mengaji. Dan mungkin saya bisa tinggal di
Nanti kalau saya dapat rezeki, saya bisa membantu untuk.
Ya Allah, kuatkanlah iman hambamu ini, agar hambamu ini selalu ada di jalannya.
Engkau ridhoi. Dengar ya, malam ini kamu atau saya yang pergi dari rumah ini. Karena saya tidak mau tinggal satu rumah sama penjahat seperti kamu. Kamu jangan pergi, Nak. Kamu mau ke mana? Mungkin Rini memang benar. Saya hanya membuat susah bapak dan ibu saja. Dan tidak

Bos Joni, Pak Haji. Dipukuli? Kamu punya masalah apa dengan mereka? Saya pernah pinjam duitnya dia. Saya hutang sebelum saya.
Penjara, Pak Haji. Uang itu kamu pakai berjudi? Waktu itu saya pinjam 2 juta rupiah. Tapi dia minta
Sama bunga selama 5 tahun jadi 50 juta, Pak Haji. 50 juta? Oh ya, Pak Haji, apakah saya sudah bisa mulai kerja hari ini? Oh iya, bisa, bisa. Silakan. Terima kasih, Pak Haji. Ya. Pak Haji, itu Aldi kan? Iya. Yang pernah
Merampok toko Pak Haji itu dulu. Ya, itu Aldi. Dia sudah bertobat dan ingin bekerja. Jadi
Saya menerima dia di sini untuk bekerja.
Loh, Pak Haji. Mana tahu dia mau merampok toko Pak Haji lagi tuh. Ya, apa salahnya kita mempercayai.
Dia karena dia sudah berniat untuk bertobat. Tapi kan mana ada orang yang
Bisa berubah secepat itu, Pak Haji. Kalau saya sih belum percaya.
Sama dia tuh. Lagi pula, mana ada penjahat yang mau bertobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, anak-anak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, ini Bang Aldi. Sekarang Bang Aldi ini yang mengajar mengaji di sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bang Aldi. Oke, kita mulai dengan
Membaca Al-Fatihah dulu ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat deh. Itu kan si Aldi, anaknya Bu Siti, yang dulu di penjara gara
Gara merampok tokonya Pak Haji. Iya ya, emang bener tuh si Aldi. Ngapain dia
Jangan-jangan dia guru ngaji yang baru anak kita lagi. Masa jahat.
Ngaji sih? Aku nggak mau anakku diajar ngaji sama penjahat kayak dia. Enak aja. Yuk, ajak anak kita yuk. Yuk, ayo Bu Ibu. Pak Haji. Si Aldi ngajar ngaji di sini ya?
Memang mulai hari ini Aldi mengajar mengaji di sini. Pokoknya saya nggak setuju, Pak Haji. Masa penjahat ngajar ngaji di sini? Bisa-bisa nanti anak
Saya diajar ngerampok toko sama si Aldi. Benar nggak, Bu? Iya, betul. Saya juga nggak setuju ya. Heh, Aldi! Kamu ajari apa anakku, hah? Sabar, ibu-ibu, sabar. Tenang. Pak Haji bilang tenang. Saya